Pemberlakuan tes swab bagi wisatawan ke Bali memunculkan masalah baru dalam 2 hari terakhir.
Terjadi antrean cukup panjang di Bandara I Gusti Ngurah Rai dan Pasar Bali.
Lalu bagaimana sebenarnya mekanisme rapid test antigen atau swab test? Sudah bergabung melalui Zoom.
Dengan Stakeholder Relation Manager Angkasa Pura I Bandara Ngurah Rai, Taufan Yudhistira.
Selamat sore Pak Taufan.
Selamat sore, Bu.
Ya, kalau kita lihat di beberapa media sosial juga menggambarkan ya bagaimana situasi di Bandara I Gusti Ngurah Rai pada Jumat malam kemarin.
Lalu bagaimana dengan hari ini? Apakah para penumpang ini sudah cukup terakomodir begitu ketika mereka tiba di Bandara I Gusti Ngurah Rai?
Untuk hari ini kondisi pelayanan rapid test kami relatif longgar, relatif lenggang.
Karena sebelumnya untuk penumpang atau calon penumpang sebelumnya itu kami layani juga di hari ini.
Jadi kami memang untuk pelayanan umum itu sementara kami batasi dulu.
Lalu seperti apa, Pak, dalam pengecekan itu agar untuk juga mengurangi begitu antrean yang cukup panjang para penumpang di sana?
Karena kalau kita tahu begitu ya, banyak sekali begitu wisatawan yang ingin berkunjung ke Bali.
Mereka cukup dengan menunjukkan antigen, rapid antigen dan juga PCR begitu, Pak?
Untuk masuk ke Bali itu wajib menggunakan swab PCR.
Dikecualikan untuk penumpang anak usia maksimal 12 tahun.
Dan juga penumpang transit serta transfer.
Serta penumpang yang dari daerah yang belum memiliki fasilitas PCR.
Ketika penumpang dari daerah tersebut itu ketika landing di Bali.
Mereka wajib untuk melakukan rapid test antigen yang disediakan oleh Bandara Ngurah Rai.
Baik, jadi untuk kawasan yang sudah memiliki fasilitas PCR itu wajib untuk menunjukkan hasilnya begitu ya.
Nah, berapa lama Pak itu masa aktif hasil ini bisa diperlihatkan di Bandara Ngurah Rai?
Apakah 9 hari atau 14 hari begitu, Pak?
Jadi untuk masa berlaku hasil swab PCR tersebut itu dari jangka waktu 7 hari sebelum tanggal keberangkatan. Berarti ketika
Dan masa berlaku swab test sendiri maksimal 14 hari. Oke.
Berarti ketika dari Bali akan menuju ke Jakarta itu harus tes ulang?
Tidak bisa menunjukkan hasil swab dari keberangkatan sebelumnya begitu.
Selama hasil tersebut masih berlaku, masih bisa digunakan untuk ke daerah yang lain.
Misal kembali ke Jakarta ketika.
Masa berlaku PCR tersebut masih berlaku ya nanti Jakarta harus menerima penumpang tersebut.
Misalnya seperti itu.
Apakah ini cukup efektif, Pak, dalam menekan penyebaran COVID-19 jika memang masih menggunakan hasil swab dari beberapa hari sebelumnya?
Sebelum berkunjung ke Bali, kemudian kembali ke Jakarta dengan menggunakan surat yang sama begitu?
Kami yakin bahwa apa yang dilakukan oleh Provinsi Bali.
Kami stakeholder apa namanya Bandara I Gusti Ngurah Rai dengan ketat untuk melakukan surat edaran Gubernur Bali.
Kami yakin untuk penyebaran virus corona dapat kami tekan.
Pak Taufan, kalau kita lihat di Bandara Soekarno-Hatta ini membutuhkan waktu yang cukup panjang begitu untuk menanti hasil rapid antigen saja itu butuh waktu sekitar 7 jam lebih.
Bagaimana dengan di Bali sendiri, di Denpasar khususnya di Bandara Ngurah Rai?

Bandara I Gusti Ngurah Rai saat ini melayani hanya dua rapid test, yaitu rapid test antibody dan rapid test antigen.
Rapid test antibody itu paling lama 30 menit, sedangkan rapid test antigen itu paling lama 1 jam atau 60 menit.
Berarti ketika mereka tiba sudah diarahkan untuk ke ruang kesehatan untuk juga menunjukkan ya bagaimana hasil dari rapid test yang sudah dijalankan.
Itu kira-kira butuh berapa lama, Pak, waktunya untuk
Hasil dari rapid test antigen.
Selama 1 jam aja.
Selama 1 jam sudah bisa mendapatkan.
Satu jam.
Ini berarti hari ini sudah sangat terakomodir ya Pak, sangat berbeda dengan hari sebelumnya untuk di Bandara Ngurah Rai?
Betul, karena surat edaran tersebut berlaku per hari ini, Sabtu 19 Desember 2022.
Baik, terima kasih Pak.
Taufan Yudhistira sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.